presiden jokowi dodo kembali menanggapi rencana aman demen uud seribu sembilan ratus empat puluh lima
Presiden juga menanggapi mengenai isu penambahan masa jabatan presiden selama 3 periode.
Menurutnya pihak yang menyebar isu tersebut hanyalah orang-orang yang ingin mencari muka saja.
Hal itu disampaikan Presiden saat berbincang dengan wartawan Istana Kepresidenan Jakarta pada Senin siang.
presiden berpendapat wacana aman demen uud seribu sembilan ratus empat puluh lima
Kini malah memperlebar isu yang berkembang di masyarakat.
presiden juga menolak rencana aman demen uud seribu sembilan ratus empat puluh lima
1945. Salah satu isu yang berkembang di masyarakat seiring dengan wacana amandemen ini adalah kabar mengenai penambahan masa jabatan menjadi 3 periode.
Menurut Jokowi, pihak-pihak yang menyebarkan isu itu hanya orang yang ingin cari muka kepadanya.
Presiden juga merasa ditampar dan dijerumuskan oleh pihak yang mengembuskan isu tersebut. Ini akan mempermudah. Sekarang bagaimana kita lebih baik tidak usah amandemen.
Kita konsentrasi aja ke tekanan-tekanan eksternal yang sekarang ini bukan sesuatu yang mudah untuk diselesaikan.
Ada yang ngomong presiden dipilih tiga periode.

Satu, ingin menampar muka saya. Ya.
Yang kedua, ingin cari muka.
Saya sudah punya muka.
Yang ketiga ini menjerumuskan.
presiden jokowi dodo angkat bicara terkait aman demen uud seribu sembilan ratus empat puluh lima
Dan munculnya wacana penambahan masa jabatan presiden menjadi 3 periode.
Secara tegas, Presiden mengatakan lebih baik tidak perlu ada amandemen.
Presiden juga menyebut pihak yang menyebarkan wacana penambahan masa jabatan 3 periode.
Hanya mencari muka saja.
Kita akan bahas malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya ada.
Kang Saan Mustopa, Wakil Ketua Komisi 2 DPR dari fraksi Nasdem.
Selamat malam, Kang Saan.
Dan di tengah ada Pak Komarudin Watubun, anggota Komisi 2 DPR, fraksi PDI Perjuangan.
Pak Komar, selamat malam.
Dan ada Bang Ferry Amsari, Direktur Eksekutif Pusako Universitas Andalas.
Selamat malam, Bang Ferry.
Kita agak singkat dan juga cepat dialognya.
Karena mengingat ada jadwal presiden yang akan pidato di Munas Partai Golkar.
Jadi langsung saja ke poin-poin inti.
Pak Komarudin terlebih dahulu.
Artinya tidak sejalan pendapat presiden dengan semangat Partai PDI Perjuangan.
Mungkin juga Nasdem yang ingin mengamandemen.
Presiden katakan lebih baik tidak usah karena justru melebar ke mana mana.
Saya kira sikap presiden itu mempertegas posisinya.
Karena isu ini juga kan isu liar ini.
Kalau tidak ditanggapi secara langsung dan tegas oleh presiden.
Jangan dipikir presiden yang ada di belakang isu.
Makanya saya kira sikap itu sudah jelas, tegas.
Tapi berseberangan dong.
Tidak, tidak, tidak, tidak.
Karena yang diperjuangkan PDI Perjuangan dan juga teman-teman partai lain itu.
Tentang amandemen terbatas untuk.
Jadi kemudian kalau itu liar menyangkut perpanjang.
Masa jabatan presiden.
Pertama saya mau katakan tegas presiden itu.
Sikap presiden sudah tegas, itu bagus.
Biar publik republik ini tahu bahwa itu memang ada isu liar.
Yang membonceng rencana amandemen itu.
Dari mana isu liar itu menurut Anda, Pak Komarudin?
Saya sendiri tidak tahu.
Itu tentu pasti ada jejak digitalnya.
Kalau ngomong di meja pasti gampang dilacak gitu.
Tapi tidak berseberangan dengan PDI Perjuangan.
Karena masih sebatas amandemen terbatas begitu.
Tidak, karena sikap kita pun demikian.
Konsentrasi kita tidak mungkinlah kita mundur lagi ke belakang.
Dan memperpanjang masa jabatan presiden itu sama dengan mengingkari janji reformasi.
Nasdem ingin amandemen secara menyeluruh ya.
Bukan sikap ya.
Kalaupun ada amandemen itu kenapa nggak menyeluruh?
Nah, tapi sebelum kepada sikap.
Nasdem itu melakukan uji publik.
Reaksi publik ini terhadap gagasan amandemen ini seperti apa.
Maka perlu Nasdem itu memberikan waktu, ruang.
Untuk mendapatkan masukan dari masyarakat.
Masukan itu bisa dalam bentuk public hearing.
Nanti dari ini semua setelah kita himpun.
Kita bisa simpulkan publik ini.
Seperti apa sih maunya?
Apakah menurut publik.
Termasuk ada yang wacana tiga periode itu.
Nasdem juga tangkap itu ada?
Ya ada, tangkep itu.
Nah, publik ini maunya seperti apa?
Jangan-jangan publik ini.
Memahami amandemen ini.
Baik terbatas maupun menyeluruh.
Ini bukan sebuah kebutuhan.
Ini satu kan itu.
Nah, kalau publik memahami amandemen bukan sebuah kebutuhan.
Nasdem tentu akan mengikuti.
Nggak mungkin kita memaksakan sesuatu.
Merasa ini kebutuhan kan.
Nah, kita punya banyak pengalaman.
Di akhir akhir periode DPR sebelumnya.
Ketika misalnya membuat undang-undang.
Apakah itu undang-undang KPK?
Bahkan undang-undang pemasarakatan.
Yang tinggal diketok saja.
Itu kan semua tertunda.
Dilimpahkan ke DPR yang baru.
Karena publik meresponnya negatif.
Publik merasa nggak butuh nih. Nah.
Nah, itulah yang sikap Nasdem.
Even di dalamnya itu adalah.
Tentang masa jabatan tiga periode.
Periode. Berarti dari Nasdem wacana ini muncul sebetulnya.
Bukan juga Nasdem bukan.
Bukan mengusulkan loh ya.
Publik seperti apa nih?
Kalau memang publik nggak perlu.
itu yang terjadi
jadi kalau cari muka itu bukan nasdem berarti
Dengan Pak Jokowi apa yang mau dicari mukain?
Kita mendukung Pak Jokowi dari periode pertama.
Tidak pernah minta syarat apa pun.
Tidak pernah membebani.
Dekat juga dengan Bang Surya. Begitu ya. Oke.
Kenapa harus mencari muka gitu kan?
Jadi nggak ada itu soal itu.
Justru dekat dengan Bang Surya itulah.
Kenapa Jokowi mengambil sikap tegas.
Jokowi ambil sikap tegas.
Supaya jangan sampai liar isu ini.
Jangan sampai dari orang dekat yang menyampaikan.
Kan kira-kira begitu. Bang Ferry.
Berarti memang menjadi konsekuensi ya.
Ketika muncul wacana amandemen.
Lalu menjadi liar ke mana mana itu ada konsekuensinya.
Meskipun di pasal 37 Undang Undang Dasar.
Gagasan amandemen itu akan dibatasi.
Tidak boleh kemudian ke mana mana larinya.
Itu bisa liar.
Karena dinyatakan di sana bahwa.
Kalau seandainya disepakati.
Nah, di sana kunci liarnya nanti.
Apa yang menjadi bahaya ketika ini dimunculkan ke publik wacana amandemen ini?
Amandemen itu suatu yang wajar ya.
Konstitusi kita ini mestinya.
Kenapa dulu ya?
Itu dilakukan perubahan.
Saya pikir soal bahwa publik apa dulu responnya itu menarik. Ya.
Partai betul-betul berniat.
Menampung aspirasi publik.
Pemilu 2019 kemarin.
Kampanyenya sudah soal itu.
Ingin melakukan perubahan undang-undang.
Dasar. Kalau Anda.
Setuju dengan itu, pilih kami.
Itu cara menampung aspirasi publik.
Kalau publik begitu setuju.
Maka dia akan mayoritas di.
Nah, ini kan tidak kita dengar.
Setelah kemudian pemilu.
Selesai. Nah, menurut saya.
Di sana sulitnya untuk menampung aspirasi.
Perlu kita lihat ya dari beberapa usul.
Itu agak ganjil. Misalnya.
Periode ini punya maksud.
Maksud secara sejarah.
Founding fathers kita menginginkan dua periode.
Kita punya pengalaman.
Kalau masa jabatan ini.
Longgar itu bisa berlanjut.
Bisa muncul. Kalau tiga periode tadi.
Dikatakan oleh Kang Saan itu maksudnya. Potensialnya.
Akan besar ya. Apakah kemudian.
Mau menampung aspirasi dulu itu soal lain ya.
Tetapi wacana yang beginian.
Nasdem untuk menghentikan wacana.
Saja ya. Kalau ini amandemen.
Kami usul yang lebih gila.
Oke, sebelum nanti Kang Saan jawab, Pak Komarudin.
Jadi sebetulnya ke mana sebaiknya arah
Amandemen ini yang harus dilakukan oleh
Ke mana sebetulnya agar tidak menjadi liar?
Ya, pertama kan kita lihat.
Yang dibutuhkan bangsa ini.
Dalam rangka kepentingan amandemen.
Kalau menurut pendapat saya.
Untuk tiga periode tidak ada.
Hal yang mendesak sekarang.
Kita lakukan itu. Karena kekuasaan.
Semakin lama. Ada aspirasi tadi.
Kata Kang Saan aspirasi dari masyarakat.
Aspirasi kan kita uji dulu benar aspirasi itu.
Kemudian kita juga.
Jangan jadi bangsa keledai.
Itu. Ya, dulu kita.
Protes karena kekuasaan Orde Baru.
Yang lama. Sekarang mau balik lagi.
Kita kembali lagi, tiga periode itu.
Sama dengan setengah dari 30 tahun. Satu.
Jadi amandemennya harus seperti apa?
Dan kekuasaan itu kecenderungan.
Lama berkuasa itu kecenderungan korupsi.
Kecenderungan buat pelanggaran pelanggaran.
Dalam demokrasi. Jadi itu.
Tidak relevan dalam semangat kita.
Kang Saan jawab, silakan Kang Saan.
Sama dengan kita mengamandemen.
Gbhn ini kan produk yang sudah dilakukan dulu.
Ketika zaman Orde Baru.
Ketika dia membangun dengan prongka.
Jangka panjang, Repelita 1.
Itu kan menandakan bahwa di dalam GBHN itu.
Ada jangka panjang, replita satu, sekian, sekian.
Supaya apa? Supaya presiden itu.
Tidak terbatas masa usianya, maka dibuatlah GBHN.
Kalau misalnya kita mau berpikir bahwa.
Kita tidak mau kembali ke masa lalu.
Ngapain juga kita mengutak atik.
Menghidupkan lagi GBHN.
Toh dalam sebuah sistem politik yang sekarang.
Itu kan ada rencana.
Sekarang itu kan.
Maupun kepala daerah.
Itu punya yang namanya visi misi.
Menengah, dan jangka panjang.
Di ini Ya, itu yang menjadi. Undang-Undang 25.
Salah satu pedoman.
Dalam menjalankan pemerintahan.
Tahun ke depan.
Kalau menurut saya memang.
Kalau misalnya tujuannya hanya.
Jadi mending semuanya saja begitu.
Kita lihat tata dulu semua.
Jadi kita lihat bahwa tidak harus misalnya.
Kan gini, apa yang menjadi
Urgen kalau memang kita amandemen ini.
Sistem ketatanegaraan kita.
Jangan sampai nanti ketika misalnya.
Kita mengamandemen terbatas GBHN tadi.
Nanti siapa yang menyusun GBHN ini?
Oh, kita perlu amandemen lagi.
Gimana posisi MPR sekarang?
Oh, kita naikin lagi menjadi lembaga tertinggi negara.
Nanti yang melaksanakan GBHN-nya siapa?
Presiden, mandataris MPR lagi.
Itu menurut saya itulah kecenderungan.
Begitu amandemen dibuka.
Kotak Pandora ini terbuka.
itu menurut saya itulah kecenderungan
Terbuka.
nah kotak kondoran terbuka
Makanya perlu saya katakan.
Mau terbatas, mau menyeluruh.
Ketika ada ide gagasan amandemen.
Kita libatkan publik.
Publik semua seperti apa.
Bang Ferry, kotak Pandora terbuka.
Menurut Anda apakah memang kita sudah butuh
Untuk mengamandemen Undang-Undang 45.
Kalau usulan yang mengemuka saat ini.
Saya sekaligus menengahi senior-senior saya.
Usulan yang mengemuka soal tiga periode.
Itu sama sekali ketiga-tiganya.
Kita punya kelemahan di kekuasaan.
Kehakiman mestinya diperbaiki.
DPD kita lemah kalau memang ingin.
Amandemen. Saya perlu ingatkan juga.
Senior senior saya ini bahwa.
Dulu waktu 2000.
Selesai amandemen keempat.
Kita itu ada rancangan.
Draft kelima perubahan Undang Undang Dasar.
Oleh beberapa orang.
Dari segala lini ya, termasuk guru besar.
Hukum Tata Negara Profesor Sri Sumantri.
Mengerjakan draft kelima.
Dan itu sudah diserahkan.
Kepada MPR karena.
Mereka ditugaskan sebagai.
Nah, hasilnya sangat bagus, tapi tidak.
Pernah lagi dibahas ketika itu karena begitu.
Diserahkan ke Pak Amin Rais.
Sehingga masih tersimpan tuh.
Di dapur MPR.
Kenapa tidak yang baik itu dibahas?
Ya, tidak perlu.
Singkat Pak Komarudin terakhir singkat, tidak perlu.
Apalagi juga GBHN, kenapa tidak sekalian aja, singkat saja Pak Komarudin.
Ini sudah masuk dalam.
Diskusi di teman-teman.
Jadi sebagai rakyat ya kita mendengar.
Apa ya? Tentu dalam.
Semangat demokrasi silakan rakyat boleh kritik.
Tapi tujuan kita untuk kebaikan.
Tapi tiga periode tidak setuju PD Perjuangan. Kalau PD Perjuangan.
Belum ada. Kita belum ada. Kita katakan kita belum bersikap.
Terkait dengan itu semua.
Baik, baik. Kita tunggu seperti apa. Mohon maaf.
Karena dialognya harus singkat, tapi mudah-mudahan publik bisa.
Mencerna dengan baik pandangan pandangan.
Masing-masing karena kita harus melihat.
Presiden Joko Widodo berpidato.
Di Munas Partai Golkar yang jadwalnya agak maju.
Terima kasih banyak Kang Saan, Pak Komarudin.
Bang Ferry terima kasih banyak.
Kami akan segera kembali, kita akan langsung melihat.
Seperti apa kemudian.
Acara di Munas Partai Golkar dan.
Anda bisa langsung menyaksikan Munas Partai Golkar.
usaha jeda berikut saya rahansi ray